Polres Mojokerto menggelar razia hotel di lokasi objek wisata Pacet, Kabupaten Mojokerto, Selasa siang.
Sebanyak 9 pasangan mesum berhasil diamankan termasuk seorang PNS Dinas Pendidikan Kabupaten Sidoarjo.
Dua pasangan yang akan kabur dari Hotel Kartika Purnama langsung dihentikan polisi.
Dua pasangan ini salah satunya adalah PNS Dinas Pendidikan Kabupaten Sidoarjo.
Yang langsung dibawa ke salah satu ruangan hotel untuk diperiksa.
Polisi langsung melakukan penyisiran ke kamar-kamar hotel yang digunakan sebagai tempat perbuatan tak senonoh oleh beberapa pasangan tak resmi.
Seperti yang terjadi di salah satu kamar ini, penghuninya sempat menolak untuk membukakan pintu.
Setelah dipaksa petugas, pintu kamar terbuka dan terdapat sepasang muda-mudi berada di dalam kamar.
Bahkan beberapa pasangan yang tertangkap berdalih tidak berbuat mesum dan hanya datang untuk beristirahat.
Namun petugas tak langsung percaya dan memeriksa kartu identitas mereka.
Dan terbukti mereka bukan pasangan resmi.
Sembilan pasangan tak resmi yang ditemukan di kamar Hotel Kartika Mojokerto ini.
Akhirnya dibawa ke kantor polisi setempat untuk mendapat pembinaan.
Razia ini sendiri dilakukan untuk menertibkan penyakit masyarakat menjelang datangnya bulan suci Ramadan.
Tujuannya razia hari ini adalah persiapan menjelang bulan Ramadan.
Mojokerto biar terbebas dari kegiatan maksiat atau penyakit masyarakat.
Tak hanya mendapat pembinaan dari petugas,
Sembilan pasangan tak resmi ini juga mendapat tindak pidana ringan sebagai efek jera.
Rencananya, operasi serupa akan terus digelar hingga datangnya bulan suci Ramadan.